Program vaksinasi gotong royong resmi ditunda oleh PT Kimia Farma usai menuai pro kontra.
Manajemen Kimia Farma pun memutuskan untuk memperpanjang masa sosialisasi vaksinasi gotong royong.
Serta pengaturan pendaftaran calon peserta vaksinasi.
Sejumlah tokoh menolak diadakannya vaksinasi gotong royong.
Salah satunya epidemiolog dari Universitas Indonesia Pandu Riono.
Dalam wawancara bersama program CNN Indonesia Connected,
Pandu menyebut bahwa vaksin harus gratis dan menjadi tanggungan negara.
Sementara itu, Menteri BUMN Erick Thohir menegaskan bahwa vaksin gotong royong
Tidak menggunakan vaksin yang berasal dari sumbangan atau hibah.
Serta tidak menggunakan APBN.
Lalu kemarin ada tuduhan, oh ini.
Jangan-jangan vaksin sumbangan dipakai.
Aduh, Masya Allah.
Saya rasa saya dan tim saya bukan dari bagian seperti itulah.
Kekurangan nakes, varian Delta yang tingkat penularannya cepat.
Dan tadi banyak yang meninggal, masa kita berdiam diri?
Nah, seperti biasanya ya kami ditugaskan.
Kita punya jaringan apotek Kimia Farma itu 1.300.
Dan di dalam apotek itu kemarin saya kan sudah lihat kan.
Ada klinik-kliniknya, ada dokternya, ada nakesnya.
Apa salahnya kalau kita ingin mengurangi beban nakes yang ada di rumah-rumah sakit?
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin juga memastikan.
Vaksinasi gotong royong berbayar bertujuan untuk mempercepat herd immunity.
masih jauh lebih tinggi
Jauh di bawah target atau maksimal hanya 15.000 dosis per hari.
Vaksin gotong royong ini tidak menggunakan APBN.
Ini benar-benar uangnya BUMN dan perusahaan swasta.
Jadi tidak ada keterlibatan Kementerian Kesehatan sebenarnya dari sisi anggaran.
Negara dari sisi anggaran. Ya.
Vaksin gotong royong ini juga merupakan opsi, tidak harus.
Tetap semua rakyat bisa mendapatkan akses ke program vaksinasi.
Dan vaksinnya pun ditetapkan hanya Sinovac dan CanSino.
Jadi pasti tidak akan berbenturan dengan vaksin program.
Budi memastikan seluruh masyarakat pun tetap mendapat akses.
Untuk mendapatkan vaksinasi secara gratis.
Tim Liputan CNN Indonesia.